Ya, dan yang tidak kalah heboh, Dubai menandai 2018 dengan pameran kembang api dan permainan laser di beberapa lokasi berkumpulnya turis.
Termasuk Burj Khalifa dan Atlantis Paradise Island.
Kota terbesar di Uni Emirat Arab ini menyambut 2018 dengan memecahkan rekor dunia pameran laser di Burj Khalifa dengan tajuk Light Up.
Guinness World Record mencatat atraksi tersebut sebagai pameran cahaya dan suara terbesar dalam sebuah gedung.
Mengalahkan rekor yang sebelumnya dipegang oleh ICC Building di Hong Kong pada acara di tahun 2013 lalu.
Pameran lampu tersebut juga menjadi penghormatan bagi pendiri Uni Emirat Arab, Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan.